Kita ke kasus kriminal kaburnya Anwar alias Rizal dari Rutan Salemba yang diduga dibantu istrinya Ade Irma Suryani terekam CCTV milik Rutan.
Anwar adalah narapidana dalam kasus pembunuhan dan pemerkosaan terhadap Dinda Anggia Putri di Jasinga, Bogor.
Ya, dari rekaman CCTV terlihat Anwar keluar rutan Salemba dengan menggunakan pakaian gamis hitam dan menyamar sebagai wanita berhijab bersama istri dan anaknya.
Dalam rekaman CCTV di hari Lebaran kedua, terlihat saat istri narapidana Anwar, yaitu Irma Suryani, datang menjenguk suaminya bersama dengan anaknya.
Selanjutnya, Irma yang datang menggunakan kaos putih, celana panjang warna pink dan menggendong tas ini diduga pulang bersama seorang yang menggunakan pakaian gamis hitam dan berkerudung.
Mereka melenggang keluar tembok Rutan Salemba.
Kaburnya Anwar sepertinya sudah direncanakan dengan baik. Selain menyiapkan pakaian wanita, pelaku juga memanfaatkan lengahnya sipir penjara yang sibuk.
Karena ramainya pembesuk Rutan Salemba saat Lebaran.
Kaburnya narapidana ini terungkap saat petugas menghitung kembali jumlah tahanan usai dijenguk.
Namun setelah dicek hingga 3 kali, ada satu narapidana yang kurang.
Setelah dilakukan pengecekan hingga pukul 21 malam, petugas pun membuka kamera CCTV yang ada di rutan dan mengajak teman satu kamar pelaku.
Dari rekaman CCTV inilah diketahui diduga pelaku menggunakan gamis.
Nah, di situlah dengan menutup kepala kerudung.
Kemudian dititipkan ke sininya.
Pakai kacamata, mirip kacamata mas itu yang frame hitam tapi ini bening.
Lalu kemudian menggendong anak yang kecil itu.
Seperti berupaya untuk menutupi wajahnya. Keluar dengan keras.
Pada saat itu memang konsentrasi petugas kita yang hanya 76 orang itu berkonsentrasi kepada pengunjung laki-laki.
Saat ini, pihak Rutan dan polisi sektor Cempaka Putih sudah melakukan penyidikan.
Dan pengejaran kepada para pelaku.
Herdiansah Bernadi, Jakarta.